Seorang pelaut Amerika berhasil diselamatkan setelah terombang-ambing di laut lepas pantai Australia Timur Laut.
Pria bernama Levi Werwus ini hanyut di laut lepas selama lebih dari 12 jam sebelum akhirnya berhasil diselamatkan.
Verwoerd telah 3 tahun menjadi pelaut di Laut Australia.
Musibah datang 3 hari sebelum ia diselamatkan ketika kapalnya bocor dan mulai memenuhi kapalnya.
Merasa dalam keadaan darurat, Kamis pagi waktu setempat, ia pun mengaktifkan alat pengirim sinyal darurat hingga akhirnya sebuah helikopter menemukannya dan kemudian menyelamatkannya. If I didn't have any herb, I'd still be drifting out there and hoping.
Kita ke London, Kebun Raya Kerajaan Inggris.
Di Kew dihias seolah bermandikan jutaan cahaya beragam warna pada Rabu waktu setempat.
Festival yang bertajuk Christmas at Q ini menghadirkan keindahan kerlap-kerlip cahaya.
Lebih dari 1 juta lampu dipasang di jalan sepanjang hampir 2 km.
Pihak penyelenggara mengatakan pemasangan jutaan lampu dilakukan tanpa merusak atau mengurangi keindahan seni bangunan kerajaan yang masuk dalam daftar situs warisan budaya dunia versi UNESCO.
Christmas at Kew akan berlangsung di London hingga 5 Januari tahun depan.
Berikutnya, untuk merayakan peringatan 10 tahun kematian Michael Jackson, sebuah pameran The King of Pop tersebut akan dibuka di Paris pada hari Jumat.
Pameran yang mengusung tema Michael Jackson on the Wall akan ditampilkan di Paris Grand Palais hingga Februari tahun depan.
Pameran ini akan memamerkan seni dengan mengeksplorasi kehidupan bintang.
Pop tersebut melalui koleksi dari 48 seniman yang terinspirasi oleh Jackson. Dalam pameran ini juga ditampilkan sebuah patung raksasa dari penyanyi Thriller tersebut. Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Newsroom akan kami lanjutkan sesaat lagi. Terima kasih, sampai jumpa.